Assalamualaikum, Ji. Waalaikumsalam. Sehat ya, Ji? Oh, alhamdulillah. Dari mana? Hebat lu ya berdua ya. Hah? Otak lu hebat.
Perdamaian orang ya lu jadiin taruhan. Lu demen semua nih. Gue sama Haji Muhyiddin berantem terus, musuhan.
Terus, iya. Jangan suudzon dulu dong, Ji. Kita lagi taruhan bola Liga Eropa. Iya, Ji. Kemakan lo ame sandiwara gue.
Karena otak gue yang ngencer. Kesian deh lo. Emangnya gue baik sama si Sulam.
Karena beneran kagak deh, kesian deh. Gue kerjain semuanya.
Gimana warungnya, Ji? Ya, alhamdulillah, Pak Ustadz, lumayan. Kalau gitu saya permisi dulu ya. Assalamualaikum.
Pulang bareng. Kayaknya beneran nih. Beneran kenapa, Mal? Beneran kalau bisnis sampingan kita hilang satu.
Tarmiji, Mali, ngomong tuh yang bener. Udah, Pak Haji, nggak usah didengerin omongannya. Kita kan udah hafal.
Banget gimana kelakuannya berdua. Dasar mulut kagak pernah diajar nih, gitu tuh. Anak orok baru.
Bang Ojo. Kayaknya gua nih yang bakal menang taruhan. Lu lihat tuh. Akur pan? Kalah nih.
Kayak suaranya Nak Ramadi, Bah. Iya kali, tapi ngapain dia kemari?
Ya buka aja dulu, ntar baru tahu. Assalamualaikum.
Apa
Kabar Nak Ramadi?
Alhamdulillah kabar baik, Abah.
Ada perlu yang disampaikan.
Sama Abah sama Umi.
Jadi begini, Abah.
Maksud kedatangan saya kemari.
Karena saya ingin melamar.
Rumana untuk jadi istri saya.
Nah, Ramadi nih.
Mau ngelamar si Rum.
Iya, Abah juga denger.
Ini nih, Bah, kabar gembira nih.
Mesti ditindaklanjutin secepatnya.
Jangan sampai basi.
Tapi Umi tenang dulu dong.
Abah sama Umi setuju aja.
Terima kasih ya, Abah.
Kebiasaan adat kami.
Nak Ramadi tuh.
Sebaiknya sama abahnya.
Uminya juga datang ngelamar kemari gitu.
Ya rame maksudnya.
Ya, supaya formil lah gitu.
Kami tunggu ya, Nak Ramadi.
Segera ya, Abah. Ya. Umi.
Kirim salam ya sama ibu.
Umi rasanya udah gak sabar.
Pengen cepet-cepet si Rumana kawin.
Terus Umi kepengen beli baju baru.
Kesempatan lah beli banda mulu.
Biar trendy, Abah.
Masuk dah, masuk.
Mesti ngelamar Rumana.
Rahmadi udah ketemu sama orang tuanya Rumana.
Babe sama ibu langsung datang ke rumah mereka untuk ngelamar Rumana.
Ibu gak mau.
Dan ibu gak setuju.
Tekad Rahmadi udah bulat untuk ngelamar Rumana, Bu.
Ramadi udah cinta banget sama dia.
Lu emang kelewatan ya, Di.
Sampai-sampai lo udah gak ngejaga lagi perasaan ibu lo kan?
Yang dipikirin Rumana.
Sampai-sampai uang 1,5 miliar lo rela.

Ramadi.
Dan yang jelas.
Ibu gak akan redo kalau lo mau nikahin Rumana.
Kelewatan lo ya.
Lu udah bener-bener ngelukain perasaan ibu lu.
Karena saat ini bukan saat yang tepat dan bijaksana.
Mestinya lu selesain dulu.
Apa yang ngegadein surat tanahnya?
Baru kalau udah kelar persoalannya.
Ah, urusan ngelamar.
Kacau deh lu.
Sini aja nih terang nih.
Ini serang nih.
Kasih cepean nih ya.
Buat perdamaian Pak Haji Sulam.
Biar cepet langgeng.
Biar keduanya nggak langgeng.
Aya masalah saeutik, Ji.
Masalah apaan sih?
Perdamaian Haji Sulamte dengan Haji Muhyiddin.
Sudah dijadikan ajang taruhan.
Oleh si Mali jeung Tarmiji.
Begitu aja masalah.
Keluarga Mang Ojo.
Nggak makan tuh baru masalah.
Taruhan apaan sih?
Si Mali jeung Tarmiji sudah jadi bandar taruhan gitu.
Perdamaian Bang Haji Sulam sama Bang Haji Muhyiddin.
Berjalan lama atau tidak.
Seperti pertandingan bola.
Dianggap Jerman melawan Spanyol kali ya.
Ada berapa itu semua?
Ada 100, 200. Wah, ambil 750.
Kita taruhin datang.
aduh kita taruhin dah
Sehat ya, Ji?
Hebat lu ya berdua ya.
Otak lu hebat.
Lu jadiin taruhan.
Lu demen semua nih.
Musuhan terus, iya.
Jangan sujon dulu dong, Ji.
Kita lagi taruhan bola.
Ente nggak boleh gitu berburuk sangka.
Harus cek and recheck dulu.
Pemain Liga Eropa yang namanya Haji Sulam.
Semua pada sarap sih.
Lu bakal kena pasal berlapis.
Pasal mencemarkan nama baik.
Pasal perbuatan tidak menyenangkan.
Kabur aja dah.
Apa yang perlu kita udak, Ji?
Gak usah, Mang Ojo.
Belajar, jangan lupa tuh.
Mendadak, habis takut ke.
Joni, aduh, sini deh.
Nih, mata emak nih kalau malam nih.
Segini ini nggak bisa lihat jauh.
Ini helm ya?
Makin gendut aja, Cing.
Sulam juga makin maju aja perutnya.
Nelan, Nelan, Nelan.
Mang Ojo teh mani pangling, kumaha kabarna?
Aduh ya. Bang Ojo, awet tua mukanya ya.
Itu Babe Haji Sulam.
Mang Ojo sama tukang bajaj kayaknya itu, Mak.
Coba coba di sana.
Lu udah punya anak, Lam?
Kapan tau-tau udah segede gini aja?
Saya anaknya Babe Haji Sulam.
Walaupun anak angkatnya, tapi udah diakikahin.
Yang penting lo patuh sama orang tua.
Jadi anak soleh ya.
Ongkos ya? Lupa saya ya. Ini lagi.